Udah samperin Gi.
Atau enggak, gue aja yang ngambil.
Kan lumayan buat perbaikan ekonomi keluarga gue.
Ini juga gue mau nyamperin.
Aduh, gua lupa lagi.
Yang seneng cappuccino itu kan Devi.
Kok jadi bengong gitu sih?
Atau jangan-jangan kamu lagi kepikiran seseorang cewek.
Yang suka kamu pesenin cappuccino.
Ini pasti bener nih dugaan aku nih.
Kamu lagi kepikiran nih.
Kamu tuh lagi sama aku, Chandra.
Kamu malah kepikiran cewek lain.
Oh, atau jangan-jangan kamu masih.
Kamu masih kepikiran sama Devi ya?
Karena memang sebenarnya aku masih belum bisa melupakan Devi seutuhnya.
Pantesan aja fotonya Devi masih kamu pajang di kamar kamu.
Kamu masih belum bisa ngelupain dia.
Udahlah, kamu gak usah ngomong.
Aku kecewa banget sama kamu.
Percuma nih ya hubungan kita dijalanin ya.
Ini gak ada apa-apanya, oke?
Ngomong deh, aku nggak suka. Stel, Stel, Stel. Stel. Ah, iya. Nah, ambil ya semua deh, Mbak ya. Makasih.
aku gak suka

Chandra tuh bener-bener keterlaluan ya.
Ngapain coba dia sok-sokan nyatain cinta ke gue?
Sok-sokan teriak-teriak di depan banyak orang nyatain cinta ke gue.
Buat apa kalau dia masih kepikiran sama Devi?
Kesel banget deh.
Kenapa sih dia palsu banget sama gue?
Kalau emang dia cinta sama Devi, mending balik aja deh.
Kenapa sih dia palsu banget sama gue?
Loh, ini kan Stella pacarnya Chandra.
Pak, Pak, Pak.
Biar saya bawa ke rumah sakit.
Oi, belakangnya oke itu.
Mendingan abis ini lo coba sendiri deh.
Biar ketahuan kecepatan maksimal lo tuh berapa.
Ya, tiga putaran juga cukup kok.
Masa tempat kita biasa latihan sekarang udah ada yang pakai?
Mana anak-anak aja lagi yang pakai.
Berani benar mereka, Lex.
Ya udah Lex, gimana kalau kita bubarin aja?
Biar dia yang kasih pelajaran.
Sekalian kita panggil semua anak-anak Black Cobra.
Baru kita hajar semua anak aja yang ada di sana.
Tempatnya juga sepi.
Dan Bang Kobar pasti suka.
Gue kasih tau Bang keluar dulu.
Bang, sekarang saya lihat Boy dan teman-temannya lagi latihan di tempat saya, Bang.
Bang, ini kesempatan buat Bang Kobar untuk ngasih pelajaran ke Boy.
Dan sekaligus kita bubarin semua anak anak aja.
Gue meluncur ke sana.
Dan lo tahan dia, jangan sampai dia pergi.
Kamu mudah-mudahan berubah ya sayangnya.
Dan aku yakin kalau kamu pasti berubah.
Karena aku lihat sendiri kamu mulai membaca.
Baca buku Keluarga Sakinah.
Berarti kamu sudah memperbaiki diri kamu sendiri, sayang.
Perpisahan ini membuat kamu benar-benar menjadi lebih baik.
Lebih sadar dengan kesalahan kamu.
Dan kamu move on dari kondisi yang lalu kepada kondisi yang jauh lebih baik lagi.
Saya doakan buat kamu berubah.
Kamu jangan ngeliat terus dong.
Tuh kan, kamu ngeliat terus sih.
Jadi aja mas.
Mas gak bisa ngelupain kamu jadi.
Hehehe.
kamu bisa lihat dulu
Jangan genit-genit sama kakak kelas.
Tuh mobil cowok lo udah dateng.
Keren banget mobil cowok lo. Aduh. Wow. Udah ah.
Udah samperin Gi.
Atau enggak, gue aja yang ngambil.
Kan lumayan buat perbaikan ekonomi keluarga gue.
Ini juga gue mau.
Nyamperin.
Ini buat kamu.
Mas mau minta maaf karena Mas kangen banget.
Sehingga Mas terpaksa jemput kamu di sekolah.
Dan mudah-mudahan kamu gak malu kalau Mas ini adalah pacar kamu.
Mas, ini kalau nanti hujan gimana dong, Mas?
Nanti dia akan nutup sendiri. Oh, oke. Silakan. Oke.
sam ini dulu